Usai sidang putusan pembacaan tuntutan jaksa penuntut umum di Pengadilan Negeri Jakarta.
Selatan, Selasa kemarin. Tiga wanita yang terdiri dari dua wanita dewasa dan seorang di antaranya.
Berusia paruh baya sempat mencoba menghampiri Sambo yang dikawal ketat petugas keluar dari
Ruang sidang. Dengan histeris dan berurai air mata, ketiganya terus memanggil nama Sambo sambil
Menyerukan agar mantan Kadiv Propam Polri tersebut tabah dan kuat. Sambo pun sempat menjabat erat.
Tangan salah satu wanita tersebut. Tanggapan sedikit aja, Pak. Tanggapan sedikit, Pak. Tanggapan sedikit, Pak. Tanggapan sedikit.
Namun saat tim mencoba menyambangi mereka, ketiganya kompak tidak memberikan keterangan rinci perihal.
Kehadirannya di persidangan. Salah seorang di antaranya hanya menjelaskan singkat bahwa
Mengharapkan majelis hakim memberi vonis yang lebih ringan dari tuntutan pidana seumur hidup.
Yang sudah disampaikan pihak JPU. Mbak, sedikit aja, Mbak. Apa apanya Pak Sambo? Nggak apa-apa kalau.
Ibu, apanya Pak Sambo, Bu? Bu, kan ini masih tuntutan JPU, Bu, belum vonis, Bu. Tanggapannya?
Apa, Bu? Jadi pengen diringankan atau gimana nih, Bu? Iya, Bu.
Menjatuhkan pidana terhadap terdakwa dengan pidana seumur hidup. Tim Liputan CNN Indonesia.